Anggota Komisi 3 DPR RI Johan Budi berharap Menko Polhukam Mahfud MD tidak kena reshuffle Presiden Joko Widodo karena berdebat soal dugaan tindak pidana pencucian uang senilai 349 triliun rupiah.
Menurut pengalaman kerja Johan Budi dengan Presiden, Jokowi tidak suka jika menterinya berdebat di ruang publik.
Dan hal ini ia sampaikan saat rapat Komisi 3 bersama dengan Mahfud MD dan Kepala PPATK Ivan Yustiavandana pada Rabu malam. Jadi Menko Polhukam juga gitu Pak Mahfud. Belum tentu 5 tahun loh. Kalau di reshuffle, apalagi ada rame.
Pak Mahfud tidak di reshuffle gara-gara ini. Begitu Pak Benny ya. Ya, amin.